Kasus pemerkosaan berujung pembunuhan terhadap anak di bawah umur.
Yang dilakukan beramai-ramai oleh 14 remaja dan anak di bawah umur.
Di Bengkulu mengejutkan benak publik.
Banyak yang menganggap sikap orang tua dan lingkungan.
Yang terlalu permisif menjadi pendorong kian brutalnya.
Kejahatan oleh remaja dan anak-anak.
Benarkah hipotesa tersebut?
Apakah memang instrumen legal pencegahan dan penindakan
Terhadap kriminalitas remaja dan anak.
Kurang tegas dan efektif memberikan efek jerah.
Kami akan mengulasnya bersama Erlinda, Sekjen Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Dan ada narasumber lain yang mungkin akan bergabung.
Selamat malam, ibu-ibu.
Saya ke Kak Erlinda dulu deh.
Apa yang kemudian menjadi sikap dari Komisi Perlindungan Anak ini?
Kita melihat ini agak miss ya oleh media ya.
Karena ini sudah masuk ke sidang penuntutan.
Baru kemudian semuanya engeh.
Tentang kejadian yang memprihatinkan.
Iya, mungkin begini.
Contoh saat ini dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia itu.
Sedang banyak menangani kasus, kita advokasi.
Salah satunya adalah sama persis kasusnya seperti di Bengkulu.
Cuman adik kita ini bisa keluar dari ancaman itu.
Dia tapi sudah diperkosa kurang lebih 7 sampai 8 orang dewasa semua.
Itu kejadiannya di Cilegon.
Nah, beberapa waktu yang lalu pada saat kami
Belum mendapatkan laporan dari keluarga tersebut.
Itu terjadi di bulan Januari, pelaku sama sekali belum ditangkap.
Nah, pada saat kami mengetahui dan kita minta atensi.
Kita langsung meminta pada.
Waktu itu kita minta pada Dirkrim Polda Banten.
Waktu itu direspon positif.
Mungkin beliau berkoordinasi dengan.
Jajaran yang ada di Polres tempat Cilegon sana.
Akhirnya sudah dua yang tertangkap.
Tapi sisanya anggap aja misalnya 7.
Nah, sisanya 5.
Itu kan berbahaya untuk anak-anak yang lain.
Ataupun untuk perempuan-perempuan yang lain di luar sana.
Nah, kasus ini sama persis dengan terjadi di Bengkulu.
Motifnya sama? Karena mabuk kemudian.
Hampir sama sekali, cuman beda yang satu terbunuh.
Yang satu lagi bisa melarikan diri.
Nah, artinya apa? Mengapa harus pada saat pengawasan kita totally seperti itu?
Barulah hak anak itu dapat ataupun hak hak korban itu ada.
Tapi pada saat itu terlepas dari media.
Terlepas dari kita pengawasan lembaga.
Sepertinya kok ya sudah berjalan syukur, nggak berjalan enggak.
Nah, ini yang kita katakan tadi kami pagi tadi.
Koordinasi juga dengan Bareskrim.
Ketemu dengan Pak Kabareskrim, Pak Komjen Pol Anang Iskandar.
Bagaimana sebenarnya dari polisi itu sendiri?
Ternyata memang kalau dari petinggi mereka selalu mendapatkan pelatihan dan pelatihan.
Tapi sementara di bawah penyidik susah. Nah,
Tapi untuk kasus adik kita di Bengkulu ini yang sangat memiriskan hati.
Aparat penegak hukum jaksa, kenapa menuntut hanya 10 tahun? 10 tahun. Ini
Karena sesuai dengan aturan yang berlaku katanya.
No, aturan yang berlaku berlaku yang mana?
Undang-undang Perlindungan Anak, entah pasal pencabulan.
Ataupun pasal pemerkosaan, minimal hukuman 5 tahun penjara, maksimal 15 tahun.
Nah, sementara kita lihat.
Ada celah di situ, pasal tidak hanya pasal pemerkosaan.
Tapi di situ ada pasal pembunuhan.
Apakah mungkin ada wacana seperti yang terjadi di India?
Untuk kemudian mengesampingkan hukum.
Dan kemudian anak di bawah umur bisa dikenakan hukuman yang lebih berat begitu.
Jadi begini, ada dua hal di sini, betul sekali.
Bahwa ada pelaku dewasa, ada pelaku anak.
Pelaku anak hanya kita menggunakan sistem peradilan pidana anak.
Kalau hukuman maksimal itu 15 tahun, otomatis yang harus dituntutkan kepada anak.
Setengah dari hukuman maksimal itu.
Itu berlaku untuk anak.
Tapi kami di sini, kami tidak akan mengutak-ngutik soal pelaku anak.
Karena pelaku yang berhadapan dengan hukum itu ada undang-undang sistem.
Ya? Bukan pembunuhan ya?
Bukan, pemerkosaan. Pembunuhan beda lagi.
Tapi kalau pelaku anak, sekali lagi ini mungkin edukasi buat masyarakat yang menonton pada malam ini di CNN.
Bahwa pelaku anak, entah pembunuhan maupun pemerkosaan.
Itu ada sistemnya sendiri, peradilannya sendiri, itu sistem peradilan pidana anak.
Tapi di sini kami ingin mengungkapkan bahwa di antara 14 itu juga kan ada banyak orang dewasa.
Nah, orang dewasa inilah yang harus dihukum hukuman maksimal.
Dan kami meminta tadi hukuman seumur hidup.
sumur hidup atau
Seumur hidup dan itu memungkinkan ya?
Memungkinkan jika di situ ada perencanaan, maksudnya pembunuhan berencana, itu bisa hukuman mati.
Nah, Bu Romani, saya tidak habis pikir ini 14 pelakunya, 7 di antaranya anak-anak.
Berstatus sebagai anak-anak, bukan hanya sekedar anak-anak, tapi apa namanya, memang usianya anak.
Masalahnya kemudian dengan sangat brutal, kalau misalnya saya boleh menggunakan kata-kata semacam itu.
Mereka melakukan apa yang dipertontonkan kepada kita hari ini.
Mengapa itu bisa terjadi, Bu?
Ya, memang dalam kriminologi itu ya ada beberapa macam tindak perkosaan.
Ada yang disebut domination rape, ada yang disebut exploitation rape.
Kemudian ada yang disebut anger rape, ya.
Dan kemudian sadistic rape.
Nah, kalau saya melihat ini sudah akumulasi semua bentuk.
Jadi ini memang kita memprihatinkan karena.
Memang mereka ini tidak seketika ya melakukan hal tersebut.
Saya analisis bahwa mereka ini sebenarnya telah melakukan berbagai tindakan yang antisosial.
Ya, misalnya kita ada indikasi dua, mabuk-mabukan itu kan melawan dan antisosial, yang termasuk antisosial.
Tidak sesuai dengan norma yang berlaku.
Tidak sesuai dengan nilai-nilai yang berlaku di masyarakat.
Kemudian yang kedua mereka menonton film pornografi.
Ya, jadi.
Akses ini yang lebih banyak ya mempengaruhi juga perilaku-perilaku yang agresivitas.
membentuk nonton yang kekerasan juga ya ibu
Kemudian kita dipaparkan ya kepada anak maupun secara sosial.
Itu yang disebut kekerasan struktural itu sudah terjadi di masyarakat.
Kita setiap hari dipertontonkan.
Nah, ini akan menurun ke.
Kasus ini relevan dengan kasus ini?
Apakah itu bagian dari kultivasi yang kemudian bisa berdampak pada.
Ya, tentunya ya.
Kita setiap hari anak-anak.
Sementara anak-anak ini selalu mengimitasi orang dewasa.
Misalnya melalui media ataupun melalui realitas sosial.
Kita tidak pernah lepas dari kekerasan kekerasan.
Yaitu yang dikatakan permisif terhadap kekerasan.
Nah, ini yang memang akan memicu anak-anak kita ya.
Lebih agresif lagi melakukan hal-hal serupa.
Apalagi kalau saya lihat ini semacam.
ini semacam per group
ini semacam per group
ini semacam peer group ya
Ini akan menambah kekuatan bagi mereka untuk melakukan berbagai bentuk penyerangan.
Dan di antara mereka itu bisa ada semacam persaingan untuk lebih sadis ya.
Istilahnya dalam tanda kutip.
Melakukan kekerasan terhadap korban.
Nah ini kalau saya melihat sampai diperkosa, kemudian dibunuh dan dibuang.
Nah, ini udah akumulasi yang sangat sadistik kalau menurut saya.
Kita juga tersambung dengan.
Menteri Ibu Yohana Yambise, Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Selamat malam, Ibu Yohana.
Ibu Yohana, selamat malam.
Selamat malam, Bu Menteri.
Baik, nampaknya kita masih harus.
Halo Ibu, selamat malam.
Kami akan kembali sesaat lagi dengan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita lanjutkan perbincangan ini.
Kalau misalnya dibilang, dikatakan tadi salah satu pintu masuknya adalah minuman keras dan pornografi begitu ya.
Film porno dan sebagainya.
Ini kan akses yang sesungguhnya tidak sulit sekali di Indonesia untuk didapat.
Internet misalnya menyediakan apa pun yang kita inginkan.
Walaupun sudah ada upaya pemblokiran dan lain sebagainya.
Teknologi terus berkembang dan pemblokiran itu hanya tinggal pemblokiran saja.
Orang bisa menonton dengan bebas.
Apalagi kepingan DVD sangat bebas dijual di mana pun dengan harga yang murah.
Minuman keras juga begitu, ada pembatasan dan lain sebagainya.
Faktanya di lapangan kita dapat dengan mudah.
Lalu bagaimana kemudian kita bisa mengamankan anak anak kita?
Sehingga tidak melakukan apa namanya, tidak melakukan perkosaan, menjadi pelaku perkosaan.
Dan anak-anak kita tidak menjadi korban perkosaan. Gimana?
Yang paling utama harus kita ingatkan bahwa tadi Ibu sudah mengatakan.
Anak itu mempunyai, kita teori duplikasi tadi.
Pertanyaannya, sudahkah orang tua yang diamanahkan dari undang-undang
Maupun memang Tuhan juga mengamanahkan.
Tanggung jawab itu dari orang tua dulu.
Anggap orang tua tidak berfungsi sebagai orang tua yang memberikan pendidikan karakter di situ.
Mendampingi mereka dan sebagainya, termasuk pengawasan.
Tapi di sini ada pemerintah.
Pada saat keluarga tidak berfungsi sebagai semana mestinya, pemerintah harusnya.
Contoh misalnya, ekonomi sederhana, bagaimana dia bisa mempunyai waktu menciptakan anak-anak itu karakter.
Dia kan hanya mikirnya hari ini saya bisa makan atau tidak.
Kebanyakan keluarga ekonomi sederhana.
Nah, harusnya pemerintah itu mempunyai program yang saat ini sangat bagus.
Di Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Ada program penguatan keluarga, program penguatan anak, dan sebagainya.
Nah, itu harus secara kontinu berkesinambungan tuh hadir di setiap keluarga-keluarga kita ekonomi sederhana.
Untuk menciptakan anak tadi.
Bahwa anak kita itu punya harga diri, anak itu harus punya kehormatan.
Sehingga mereka bisa menampik hal-hal yang demikian.
Tapi untuk kasusnya adik kita Y ini.
Dia adalah yang paling utama yang kami ingin katakan.
Dia melewati tempat.
Di mana tempat itu rawan sangat dengan orang jahat.
Dan itu di tempat yang sunyi.
Dan berjalan sendiri.
Kalau dari kami, dari KPAI.
Anak tersebut harus dibekali dengan bela diri.
Di situ ada kepolisian, di situ ada TNI AD.
Mengapa tidak Babin Kamtibmas maupun Babinsanya itu
Untuk pengamanan semacam itu.
Pada saat siang siapa, pada saat malam siapa. Nah,
Ajak masyarakat di sana.
Ikut dalam sip-sipan tadi.
Di situ bisa ada hansip dan sebagainya.
Untuk penjagaan, itu untuk antisipasi.
Untuk pencegahan lebih lanjut.
Anak dibangun tadi karakternya, orang tua pun dibangun karakternya.
Ya bisa misalnya anak-anak itu dilibatkan misalnya ya.
Untuk pelaku supaya dia tidak menjadi pelaku.
Dengan positif ya.
Disalurkan dengan positif.
Tapi sekali lagi.
Pada saat mereka terpapar dengan pornografi.
Dan terpapar dengan mohon maaf mungkin narkoba, mungkin minuman segala macam.
Di sinilah harus ada rehabilitasi.
Ya, upaya untuk memotong itu ya.
Maka di daerah-daerah kita yang sangat terpencil.
Ada program semacam itu. Itu.
Saya akan ke Ibu Menteri Yohana Yabisek.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Selamat malam, Ibu Yohana.
Selamat malam, Bu Menteri.
Ibu, apa kabar? Iya.
Bu Yohana, bagaimana tanggapan Ibu terkait dengan kasus yang terjadi di
Rejang Lebong di Bengkulu yang mengejutkan kita semua.
Saya sangat menyesal sekali karena kasus ini sudah terjadi.
Tanggal 5 atau 4 April.
Sudah sebulan yang lalu, tapi kami baru saja tahu kasus ini.
Itu pun pada saat saya mengadakan kunjungan kerja ke Bangka Belitung. Ya.
Jadi saya sudah menyuruh staf kita, Pak Darmaji.
Yaitu ketua kepala unit pelayanan kita ke.
Bengkulu untuk melihat secara langsung dan mengkaji bagaimana.
Penanganan anak-anak ini.
Dan beliau sudah melaporkan ke saya.
Ada sekitar 12 anak yang sudah ditahan dan tinggal diproses.
Masih dua orang anak yang masih dicari.
Dan 5 dari yang sudah ditahan.
Adalah anak-anak berumur 23 tahun ke atas.
Saya sudah mencoba untuk berkoordinasi dengan Kepala Badan Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Terutama di pusat pelayanan terpadu perempuan dan anak.
Dan mereka tetap mendampingi kasus itu.
Apalagi Pak Darmaji sudah ada di sana.
Jadi saya tinggal tunggu laporan dari Pak Darmaji ke saya.
Dan dalam waktu.
Kemungkinan hari Jumat tanggal 5.
Saya akan berangkat ke Bengkulu.
Untuk melihat kasus ini sudah sampai di mana.
Terutama di unit PPA di kepolisian.
Sekaligus saya ingin bertemu dengan pelaku-pelaku yang sudah ditahan di sana.

Sebagai menteri yang melindungi anak-anak.
Tentu saja mengecam betul-betul dan menyesal dengan perbuatan yang dilakukan oleh sekelompok anak-anak ini.
Tapi begini Bu, yang menjadi korban adalah anak-anak, pelakunya juga anak-anak.
Dan ini kata Kak Erlinda tadi dari KPAI.
Bukanlah satu kasus yang istimewa.
Karena banyak sekali kasus yang terjadi di mana korbannya anak-anak dan pelakunya juga anak-anak.
Yang ini memang tragis berakhir letal.
Tapi walaupun tidak berakhir pada kematian.
Tapi tentu saja ini akan menjadi trauma yang melekat seumur hidup bagi para korban.
Dan tentu saja barangkali suatu hal yang menjadi catatan penting bagi anak-anak ini.
Sampai dia dewasa para pelakunya.
Apa yang kemudian bisa kita lakukan sebagai bangsa, terutama orang-orang tua?
Untuk memastikan bahwa hal seperti ini bisa kita hilangkan sama sekali.
Iya, ini saya.
Pikir sepertinya fenomena gunung es, Pak.
Jadi banyak hal yang terselubung.
Yang susah untuk dikeluarkan atau diumumkan ke publik.
Dan saya memang pikir yang bersalah dalam hal ini adalah orang tua.
Karena orang tua tidak menjalankan tugasnya, bertanggung jawab melihat anak-anaknya.
Jadi saya merasa bahwa perhatian kita ke depan.
Akan tertuju kepada para
Orang tua, para.
Orang tua sehingga mereka dibekali seperti tadi dikatakan oleh Ibu Irlan.
Ya, Ibu siapa tadi?
Ibu Erlinda, aduh maaf Ibu Erlinda.
Saya sudah lama jadi lupa.
Ibu Erlinda bahwa memang diletak kesalahan pada orang tua.
Orang tua-orang tua mereka yang tidak membina mereka.
Saya baru dari Bangka Belitung bertemu dengan dua anak yang akhirnya terlibat dalam.
Di mana kesalahannya saya pikir di orang tua, karena orang tua ini sudah terpisah, sudah broken, ini broken family.
Jadi anak-anak ini tadinya jadi korban, akhirnya mereka jadi pelaku.
Dan setelah saya mengecek semua lapas-lapas ke beberapa pelaku-pelaku yang mencabuli anak-anak.
Mayoritas mereka tadinya korban, korban predator-predator ini, tapi akhirnya mereka jadi pelaku lagi.
Nah, sekarang kasus Y ini itu adalah kasus, saya pikir diawali dengan mungkin menonton, kebanyakan menonton akses pornografi cukup banyak.
Dan juga mereka kebetulan pada saat minum-minum mabuk, akhirnya berani untuk melakukan hal-hal yang saya pikir tidak terpuji, hal biadab seperti ini.
Jadi saya asumsi pertama adalah pornografi untuk kalau lihat dari kasus-kasus ini.
Karena pelaku-pelaku mengatakan bahwa mereka banyak menonton pornografi ini.
Jadi setelah saya sesuaikan dengan laporan terbaru yang masuk, ada salah satu sumber yang masuk ke saya beberapa minggu yang lalu.
Itu sudah tercatat bahwa satu hari sekitar 25.000 anak, jadi image anak itu mengakses situs pornografi.
Kalau keseluruhan di.
Indonesia ini sekitar 50.000 plus yang akses pornografi.
Itu sudah terlihat.
Jadi kalau sudah sebanyak itu, saya pikir sekarang anak-anak kita banyak yang akses itu.
Dan kita sudah harus antisipasi ke depan bagaimana supaya bisa dengan cara cara apa kita blokir.
Sudah diblokir sih, tapi masih buka.
Seperti tadi dikatakan banyak CD-CD yang dijual.
Nah, ini sebenarnya urusan.
Kementerian Agama karena pornografi di bawah Kementerian Agama dan kementerian terkait lainnya.
Baik, Bu Menteri, kita berharap bersama bahwa ini bisa kita minimalisir.
Kalau misalnya tidak bisa dihilangkan sama sekali karena prihatin saja.
Karena sama-sama tunas bangsa, yang satu melakukan tindak kekerasan, yang satu menjadi korban kekerasan, bahkan berujung pada kematian.
Kami tunggu program-program dari Kementerian Ibu.
Terima kasih atas waktu dan kesempatannya berbincang bersama kami.
Ibu Yohana Yembise.
Ibu Romani, saya tidak habis pikir begitu ya.
Apakah memang berujung pada upaya atau tindakan kekerasan seksual yang dilakukan memang berawal dari minuman keras?
Apakah anak tidak punya conscience gitu, tidak punya nurani dan lain sebagainya sehingga akhirnya melakukan?
Kita pikirkan ini hanya bisa dilakukan oleh orang dewasa.
Jadi tadi sudah ada faktor-faktor pemicu ya.
Katakanlah seperti itu.
Jadi kalau dilihat bisa ada dua faktor, internal dan eksternal.
Nah, internal ini memang ada perilaku-perilaku yang sifatnya agresivitas itu ada ya pada anak-anak.
Nah, ini sebenarnya ya, tadi sudah disebutkan betapa pentingnya kita melakukan upaya-upaya terintegrasi.
Termasuk misalnya yaitu keluarga atau lingkungan sosial yang selalu antisipatif terhadap tindakan.
Karena ini akumulasi.
Jadi saya katakan tadi dia pasti sudah melakukan serentetan perilaku-perilaku yang antisosial.
Nah, ini kalau tidak diawasi, dicegah, dikontrol.
Bisa diidentifikasi oleh keluarga?
Jadi itu tadi kontrol yang terus menerus.
Artinya kalau misalnya bisa diidentifikasi sesungguhnya ada sikap pembiaran yang dilakukan oleh keluarga.
Keluarga ini sebenarnya tadi.
Disebut seperti harus diberdayakan ya.
Jadi harus ada kemampuan.
Di dalam kriminologi disebut itu adanya sosialisasi yang menjadi internalized ya.
Untuk hal-hal yang internalized.
Jadi itu harus mendarah daging ya.
Sosialisasi norma dan nilai-nilai itu.
Nah, itu harus berkesinambungan misalnya di sekolah.
Nah, ini saya dengar mereka juga ada yang putus sekolah dan seterusnya.
Nah, ini kalau putus sekolah sudah larinya.
Di ruang publik.
Mungkin mereka ini sudah melakukan kemungkinan ya.
Pemalakan, tindakan-tindakan pelecehan kecil.
kumpul pada sosial yang buruk
Dan mereka menjadi satu biasanya itu mereka ada motivasi dan orientasi kelompok-kelompok tertentu.
Yang mereka membentuk peer group.
Kalau saya lihat ini bukan datang begitu saja.
Banyak anak-anak gitu ya.
Mereka ada yang artinya ada yang membuat mereka terikat.
Ada yang mempengaruhi.
Dalam hal mabuk-mabukan.
Dalam hal pemalakan mungkin dan seterusnya.
Nah, jadi ini tidak datang begitu saja.
Nah, ini sebenarnya harus ada kontrol dan pencegahan.
Dari keluarga.
Kita akan menjawab itu nanti setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Kita cukup dipusingkan dengan banyak sekali tindak kejahatan yang dilakukan oleh warga negara Indonesia.
Yang kita lihat setiap hari di layar televisi.
Kita dengarkan melalui corong radio dan juga kita membacanya di surat kabar.
Itu belum selesai.
Kemudian anak-anak menjadi pelaku tindak kriminal.
Ini yang sangat mengkhawatirkan.
Negara kita butuh anak-anak tunas-tunas bangsa yang baik.
Yang bisa membangun bangsa ini.
Tapi sejak usia dini sudah menjadi kriminal.
Nah, pertanyaannya kemudian.
Apa yang harus kita lakukan untuk memotong rantai kekerasan yang mungkin dilakukan oleh mereka?
Dan juga ancaman kekerasan yang akan mereka hadapi sebagai korban.
Gitu ya. Kalau Mbak Erlinda tadi katakan.
Kalau di luar negeri ada aturan.
Yang memberikan sanksi hukum kepada orang tua.
Di negara Jerman kita tahu.
Di Amerika pun juga demikian.
Jadi pada saat misalnya kita tahu.
Di Undang-Undang Perlindungan Anak.
Ataupun di sistem peradilan pidana anak.
undang undang nomor sebelas tahun dua ribu dua belas
Itu jika anak belum usia 12 tahun.
Itu tidak bisa mempertanggungjawabkan tindakan pidananya.
Dia sudah melakukan suatu tindakan kriminal.
Seperti kejadian 2013, 2014.
Ananda tersebut telah membunuh.
Jika dikembalikan ke orang tua.
Ternyata orang tua memang tidak mempunyai tadi ya skill untuk membangun karakter.
Komunikasi dan menciptakan anak unggulan.
Terus anak dikembalikan ke orang tua.
Untuk efek jera.
Orang tua yang tidak bisa mendidik anaknya.
Dia juga harus bertanggung jawab di hadapan hukum.
Jika anaknya telah melakukan tindakan pidana.
Terus ada pembuktian-pembuktian bahwa.
Dia mengetahui simptom.
Tapi kemudian lalai.
Dan itu suatu pembiaran dan sebagainya.
Harusnya seperti itu.
Kita ke depan berharap.
Kita ada yang namanya.
Pembaruan dalam hukum kita.
Harusnya seperti itu.
Ada berani untuk hal itu.
Tapi kembali lagi ke permasalahan ini.
Kita bukan seorang yang.
Tapi kita bisa berprediksi.
Dengan data-data yang ada.
Kemarin di Jakarta Utara.
Sekitar 23 anak.
Oleh pelaku Iwan itu.
Tidak direhabilitasi secara tuntas.
Dan dikuatkan karakternya.
Ke-23 anak ini akan berubah.
Menjadi monster yang sangat dahsyat.
Itu baru satu titik.
Di Jakarta Utara.
Belum di titik-titik lainnya.
orban emon satu ratus enam puluh dua
Jika anak-anak itu tidak diterapi.
dia akan menjadi emon satu ratus enam puluh dua
dia akan menjadi emon satu ratus enam puluh dua
Nah, ini yang ingin saya tanyakan.
Ini kan mereka.
Sekarang usia dia.
Katakanlah yang paling muda 13 tahun ya.
Dia keluar dari penjara.
Kalau misalnya dia mengikuti.
7 sampai 10 tahun.
Katakan kita pukul rata 10 tahun, 20.
Yang kemudian dia bawa.
Dari apa yang.
Yang dia lakukan.
Jadi ini memang ya.
Kalau kita bicara yang pelaku.
Atau delinkuen ya.
Kalau istilahnya di.
Tadi misalnya dia.
Jadi dia bisa.
Ini perilaku-perilaku semacam ini.
Harusnya ada pembinaan.
Keluar dari lembaga.
Kalau mereka memang di.
Tidak cukup ya.
Begini, kita kalau melihat.
Hanya cukup di penjara.
Tidak hanya cukup di penjara.
Mereka butuh rehabilitasi mental.
Perilaku dan seterusnya.
Nah, ini sebenarnya.
Tentunya tidak akan di.
Ee.
Nah, ini butuh rehabilitasi.
Ini yang harus dibentuk.
Sehingga mereka tidak menjadi residivis.
Nah, bagi korban sendiri.
Supaya mereka tadi sudah dikatakan.
Tidak menjadi pelaku-pelaku.
Itu kalau tidak ditangani secara baik.
Nah, ini akan menjadi predator-predator juga.
Nah, ini sebenarnya.
Negara harus hadir di sana.
Karena tidak mungkin.
Yang bisa melakukan itu.
Bu Yohana Yembise.
Karena saat ini.
Karena ke bawah itu.
Ada yang namanya tadi.
Perempuan dan anak.
Peran pemerintah tidak cukup.
Elemen yang lain.
Elemen Komisi Perlindungan Manusia.
Untuk mengawasi hal itu.
Kami meminta dengan sangat.
Itu segera membentuk.
Komisi Perlindungan Anak Daerah.
Oknum-oknum di lapangan.
Dari pemerintah kita.
Bosnya nggak ada.
Mungkin karena.
Kayaknya ya remeh lah.
Dan yang paling utama.
Saya secara pribadi.
Dan dari lembaga kami meminta.
Yang sudah sangat bagus.
Bukan lagi sesuatu hal yang.
Itu bukan urusan negara.
Pada saat anak hancur.
Negara akan hancur.
Siapa yang akan menjadi
Siapa yang akan menjadi
Atau siapa yang akan menggantikan?
Pak Jokowi nantinya.
Kita harus membangun.
Tanggung jawab kita semua.
Itu yang harus dikatakan.
Mulai dari keluarga.
Jangan pemerintah jomplang.
Hanya membangun infrastruktur.
Tapi tidak membangun.
Karakter anak bangsa kita.
Itu jauh lebih sulit.
Ini juga membutuhkan dana.
Sesuatu yang hebat.
Jembatan dan sebagainya.
Membeli alat-alat berat.
Harga sekian triliun.
Tapi untuk rehabilitasi anak kita.
Yang menjadi korban kejahatan seksual.
Kita speechless jadinya.
Dan di sini mungkin.
Perwakilan dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Mungkin agak sedikit.
Kejam dan sadis.
Lebih sadis mana?
Kita membiarkan anak-anak kita.
Sudah menjadi korban.
Dia akan berpotensi menjadi pelaku.
Dan kita membiarkan.
Ini bukan salah saya.
Bu Romani terakhir.
Untuk mencegah anak-anak kita.
Apa yang harus kita antisipasi?
Ini tadi ya.
Upaya tidak cukup.
Keluarga itu memang lemah.
Memang perlu pemberdayaan keluarga.
Harus ada program-program khusus ya.
Untuk pembinaan keluarga juga.
Jadi ada semacam penyuluhan.
Secara langsung itu perlu.
Itu yang nggak ada di kita sekarang.
Itu belum ada.
Menteri Pemberdayaan Perempuan.
Harus masuk ke keluarga-keluarga.
Kemudian penguatan sosial.
Bagaimana kita sensitif terhadap.
Kalau ada indikasi anak-anak.
Yang kita ketahui.
Aparat penegak hukum.
Harus secara cepat ya.
Dan ada efek jerah.
Dan kalau sanksi tadi.
Mungkin ada orang tua yang diberi sanksi.
Kita butuh reformasi hukum.
Misalnya reformasi undang-undang.
Misalnya ada kompensasi dari negara.
Ada restitusi dari pelaku terhadap korban.
Ini untuk memperberat restitusi itu sendiri.
Ini semua harus terintegrasi.
Bagaimana kita secara serius ya.
Untuk menanggulangi ini.
Mungkin kalau saya boleh nambahkan 10 detik.
Untuk pelaku anak yang saat ini sudah melakukan satu kekejaman dan kesadisan.
Tapi dia juga harus menghargai dirinya.
Di tempat mungkin.
Tempat penangkaran harimau.
Atau segala macam.
Dia harus hidup bersama hal yang semacam itu.
Agar dia menghargai dirinya.
Bahwa Tuhan menciptakan dia untuk sesuatu kebaikan.
Contoh yang baik.
Jadi dia harus bisa survive di situ.
Pak Erlinda.
Terima kasih atas waktu Anda.